Sajian makanan dalam klepot atau panci tembikar kian populer di masyarakat.
Penggunaan klepot untuk memasak ternyata sudah dikenal sejak lama di banyak negara.
Sebelum ditemukannya besi untuk memasak.
Secara global sebetulnya seluruh kebudayaan kuno di dunia itu memasak menggunakan clay pot.
Termasuk Asia Selatan, India, sampai Asia Tenggara dan termasuk Vietnam dan sekitarnya.
Makanan yang dimasak dengan pot tanah liat bertutup ini.
Dipercaya akan mempertahankan aroma dan rasa dari makanan.
Cara ini dilakukan salah satu gerai makanan di wilayah Melawai, Jakarta Selatan.
Yang menawarkan aneka sajian dalam klepot.
Dengan sentuhan cita rasa oriental rumahan.
Ada sejumlah hidangan yang bisa Anda cicipi.
Antara lain klepot siram telur, klepot misua tahu telur asin.
Nasi yang sudah matang dimasak lagi di dalam klepot sekitar 10 menit.
Kemudian dimasukkan kuah kental dan aneka sayuran.
Serta tambahan daging.
Dan ini adalah claypot yang tuh, wow.
Klepotnya ini.

Wangi minyak wijennya juga, apalagi ditambah ada telur mentahnya juga nih, kuning telur.
Ada sayur-sayurnya juga di sini.
Nggak terlalu banyak rasa.
Tapi otentik, jadi berasa sayurnya, minyak wijennya juga berasa.
Dari Melawai kita bergeser ke wilayah Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Di sini pot tanah liat yang digunakan untuk memasak bukan klepot khas Tiongkok.
Tapi menggunakan klepot lokal yang disebut gentong.
Ya, kalau dapetin gitu.
Beras akan dimasak sampai menjadi nasi di dalam gentong.
Kemudian dimasukkan bumbu rempah dan minyak zaitun.
Saya memesan nasi gentong zaitun.
Yang berisi nasi basmati dengan daging kambing dan bumbu rempah dan minyak zaitun.
Nah, itu saya coba gabungin beberapa rempah.
Saya kreasiin, gagal beberapa kali dan ternyata saya berhasil beberapa kali juga.
Nah, dari situlah saya
Kreasiin menu dengan boleh dibilang mungkin menu Nusantara sebetulnya.
Cuma rasanya rasa Mediterranean kali ya.
Kedai ini menggunakan nasi basmati karena diyakini lebih rendah gula sehingga lebih sehat.
Nah, ini udah jadi. Baunya sih ini udah keluar enak banget ya.
Ini juga panas.
Yang biasanya suka ke restoran Arab atau Mediterranean.
Ini rasa rempahnya mirip-mirip lah.
Memasak menggunakan tanah liat selain memiliki filosofi tersendiri.
Juga karena cara memasaknya dengan dipanggang menggunakan metode slow cooking.
Sehingga tidak mengurangi gizi dalam makanan dan hanya terdapat sedikit minyak.
Rizky Harisnanda, Probokus Hartoyo, CNN Indonesia.